Jika Anda ingin bernostalgia dengan suasana serba zaman dulu,
Atau mungkin Anda penggemar kuliner serta hiburan zaman dulu.
Anda bisa datang ke Kota Blitar.
Karena di sana ada bazar zaman dulu yang menyuguhkan ratusan jenis stand hiburan.
Dan kuliner bernuansa tempo dulu.
Nah, penasaran seperti apa? Berikut liputannya.
Beginilah suasana di Bazar Jadul atau Bazar Zaman Dulu yang digelar di alun-alun Kota Blitar.
Ada ratusan stand dari instansi pemerintah dan sejumlah kabupaten di Jawa Timur.
Yang menampilkan pernak-pernik ala zaman dulu.
Seperti kuliner khas Blitar zaman dulu.
Nuansa interior perumahan dengan perabotan tempo dulu.
Hingga peserta yang diwajibkan mengenakan busana tradisional atau busana zaman dulu.
Dengan keunikan ini, pengunjung pun tak menyia-nyiakan beraksi berfoto.
Dengan sejumlah peserta bazar.
Bagi anak-anak, bazar ini layaknya taman bermain bagi mereka.
Hal ini tak lain karena banyak peserta bazar yang menyajikan makanan yang sangat disukai anak-anak.
Salah satunya permen zaman dulu atau disebut gulali.
Yang sudah sangat jarang ditemui.
Enaknya sedap dan saya belum merasakan, tapi sesudah makan itu enak.
Event ini sengaja digelar oleh pemerintah Kota Blitar.
Selain sebagai salah satu rangkaian peringatan Hari Jadi Kota Blitar,
Juga agar menjadi ikon khas yang bisa dikenal masyarakat luas.
Sehingga bisa menjadi tujuan wisatawan yang otomatis mendongkrak ekonomi warga Blitar.
Perlu diketahui ini juga ikut membantu roda perekonomian dari masyarakat ekonomi dengan segala kreativitasnya.
Karena juga stand itu tidak hanya didominasi oleh instansi.
Tapi juga memberikan peluang kepada para pedagang-pedagang kaki lima.
Para BUMN, BUMD ikut menyemarakkan itu.
Bazar Jadul Kota Blitar ini sendiri
Akan menghibur warga Blitar hingga akhir pekan ini.